Kita ke informasi lain, sidang paripurna DPRD Bone, Sulawesi Selatan diwarnai keributan.
Salah satu anggota dewan bahkan berdiri di atas meja, melempar papan nama dan kursi.
Serta menantang duel anggota dewan lain.
Sidang paripurna di DPRD Rabu pagi semestinya membahas laporan keterangan pertanggungjawaban nomor tahun 2017.
Andi Syaifullah dari fraksi Partai Bulan Bintang bersama tiga fraksi lain menyatakan walk out.
Dan menolak mengisi absensi hadir.
Menurut Andi Syaifullah, rapat ini terlambat satu bulan berdasarkan aturan LKPJ yang mengacu pada PP nomor 3 tahun 2007.
Ini membuat rapat tidak mencapai syarat kuorum.
Walkout ini membuat Andi Atorok dari fraksi Golkar berteriak ke kubu Andi Syaifullah yang tidak mau mengisi daftar hadir.
Karena emosi, Andi Syaifullah dari fraksi Partai Bulan Bintang tersulut.
Ia naik ke atas meja, menantang berkelahi Andi Atorok.
Suasana gaduh berlanjut saat kedua.
Keduanya nyaris adu jotos, namun anggota dewan lain kemudian melerai.
Sejumlah kursi dan fasilitas lain berupa papan nama dan mic di atas meja juga menjadi sasaran kemarahan.
Rapat akhirnya diskorsing selama 2 jam.
Jadi begini, itu dinamika rapat.
Dan perlu kita ketahui, rapat itu ada hak imun namanya imunitas.
Jadi ketika berbuat dianggap seperti di luar mungkin dianggap sebagai tindakan arogansi itu.
Wajar saja dalam dinamika ini rapat.
Tapi pada akhirnya tentu ini kan adalah sebuah hak kita.
Tadi kan sederhana sekali alasannya.
Mereka marah karena kami tidak tanda tangan di absen, padahal itu hak.
Tanda tangan atau tidak hak sebagai anggota DPRD.
Kenapa kami tidak bertanda tangan?
Karena kami dari awal sudah WO.
Sangat naif ketika kami yang WO yang mengkurungkan ini.
Tapi ketika dia korumkan dari tiga fraksi, kami ikut mengkorumkan karena kami mau berpendapat.
Pendapat saya seperti tadi yang kita dengar bersama.
Jadi itu dinamika.